kepala mahkamah jombang
Hampir setahun sudah.
Teguh menjadi penggali makam jenazah khusus COVID-19.
Di tempat pemakaman umum Jombang, Tangerang Selatan, Banten.
Warga Kelurahan Jombang, Kecamatan Ciputat ini.
Adalah satu dari 10 orang penggali makam khusus COVID-19 di TPU ini.
Untuk satu lubang makam yang digali hingga proses pemakaman selesai.
Ia mengantongi sekitar Rp160.000.
Namun, sejak 25 Januari 2021, upahnya tidak lagi diterima per hari, melainkan seminggu sekali.
Sedangkan pemasukan mingguan gitu. Karena sudah terbiasa tiap hari, sekarang diubah jadi mingguan. Dinas Perumahan, Kawasan Permukiman dan Pertanahan atau Disperkimta Kota Tangerang Selatan berdalih.
Sistem pembayaran upah mingguan para penggali makam jenazah COVID-19 dinilai lebih efektif dan memudahkan penganggaran.
Sebetulnya bagi mereka nanti nerimanya itu lebih lumayan gitu jumlahnya gitu.
Jadi kita mengikuti upah kuli yang selama ini berlaku di Dinas Bangunan, di berbagai proyek-proyek memang.
Rata-rata per minggu.
Semua transparan, ada catatannya, kan kita juga laporan jelas siapa dikuburkan, berapa dikuburkan, hari perharinya ada.
Pembayaran upah mingguan bagi penggali makam khusus COVID-19 ini rencananya akan diberlakukan hingga pandemi usai.
Namun Teguh berharap pembayaran upah mingguan tidak berlangsung lama.
Mengingat ia jadi tulang punggung bagi istri dan anaknya yang masih berusia 5 tahun.
Kalau bisa sih ya jangan lama ya.
Karena kita juga semua tim gitu, ada masing-masing kebutuhannya. Kita juga taruhannya juga sebenarnya nyawa.
Cuman kita udah karena udah ini bukan disepelin, tapi kita lebih jaga diri.
Ya, tugasnya sebagai penggali makam khusus COVID-19 cukup beresiko.
Apalagi kini ia bersama penggali makam lain di TPU ini.
Sudah tidak mengenakan hazmat atau APD.
Lengkap ketika memakamkan jenazah pasien COVID-19.
Sekarang pun masih pakai hazmat tetap ada.
Cuma dari Dinas Kesehatan menginformasikan untuk tukang gali.
Butuh masker sama sarung tangan saja sudah aman.
Setiap harinya, TPU Jombang menerima rata-rata 5 hingga 9 jenazah untuk dimakamkan sesuai protokol COVID-19.
Ada dua tim penggali makam yang bertugas secara bergantian.
Per jenazah yang datang, untuk satu lubang makam yang digali,
Setiap tim penggali menerima upah Rp1 juta.
Terkait dengan berubahnya sistem pembayaran upah bagi penggali makam jenazah COVID-19 di TPU ini.
Ada dua yang patut menjadi sorotan.
Yang pertama adalah mereka bekerja tak kenal waktu.
Bisa pagi sampai malam hari tergantung kedatangan jenazah pasien COVID-19.
Yang kedua adalah dengan berubahnya sistem pembayaran upah.
Maka mereka harus beradaptasi untuk mengelola keuangan.
Yang tadinya setiap hari mereka bisa membawa sejumlah uang ke rumahnya, kepada keluarganya.
Kini mereka harus membiasakan diri membawa sejumlah uang atau upahnya hanya satu kali dalam 7 hari.
Bagi penggali makam yang tidak kesulitan ekonomi, ini tidak akan menjadi masalah.
Lalu bagaimana dengan penggali makam yang berasal dari keluarga prasejahtera?
Lalu ekonominya terhimpit seperti memiliki hutang dan lainnya.
Victor Pangaribuan, Indra Hadi, Tangerang Selatan, Banten.